Dan bergabung bersama kami produser lapangan CNN Indonesia Diana Valencia di lokasi perayaan HUT ke-25 PAN.
Halo, selamat sore Diana, bagaimana persiapan di sana?
Saya ingin memastikan apakah betul kemudian Prabowo dan Erick Thohir akan memberikan pidatonya malam hari ini?
Ya, selamat sore jelang malam, Bram. Benar sekali, tidak hanya Prabowo Subianto,
Baca pres Partai Gerindra yang juga diusung oleh Partai Amanat Nasional dan juga Erick Thohir.
Yang merupakan salah satu nama yang diusung begitu dari Partai Amanat Nasional untuk menjadi cawapres di Pilpres 2024.
Nantinya juga akan ada pidato ataupun diberikan kesempatan begitu ya untuk menyampaikan arahan ataupun pidato.
Airlangga Hartarto, Ketua Umum Partai Golkar, ada Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar.
Nah, tapi untuk secara lebih jelasnya kira-kira apa yang nanti akan disampaikan oleh Zulkifli Hasan.
Ketua Umum Partai Amanat Nasional. Kemudian poin-poin penting apa
Karena ini menjadi momen penting begitu ya, Bram. Ini jadi momen pertama Prabowo Subianto hadir di hadapan seluruh kader PAN.
Setelah dideklarasikan pada Agustus lalu. Oleh karenanya saat ini sudah bersama saya Sekretaris Jenderal Partai Amanat Nasional.
Edi Suparno. Selamat sore jelang malam Bang Edi, sehat Bang?
Terima kasih, sehat, alhamdulillah. Terima kasih.
Ini tadi sudah ada paparan survei begitu Bang, kemudian nanti akan dilanjutkan oleh pidato begitu ya.
Ada Pak Prabowo, ada Bang Zulhas juga akan memberikan arahan.
Ini sebenarnya momen HUT ke-25 ini menghadirkan begitu banyak nama, ada Pak Prabowo, Pak Airlangga, Gus Imin, kemudian juga Pak Yusril datang.
Apa yang ingin dihadirkan oleh PAN pada malam hari ini?
Pertama tentu kita akan menghadirkan kebersamaan dan silaturahim.
Kebersamaan di antara partai-partai politik yang telah menyatakan dukungannya kepada Pak Prabowo Subianto.
Kedua, ya ini merupakan bagian dari silaturahim politik kita setelah deklarasi.
Yang kita lakukan tanggal 13 Agustus yang lalu, belum ada kesempatan lagi untuk kita berkumpul secara publik.
Memang tim di bawah ketua umum itu berkumpul secara teratur untuk membicarakan strategi dan teknik pemenangan pemilu.
Tetapi ini adalah silaturahim publik yang pertama yang kita lakukan bersama-sama.
Dan ini adalah sebuah momen penting bagi PAN karena ini selain ulang tahun yang ke-25 dari Partai Amanat Nasional.
Ini adalah perhelatan terbesar sebelum pemilu yang dilakukan oleh Partai Amanat Nasional.
Dan nanti dalam pidatonya Pak Zulkifli Hasan tentu akan menekankan betapa pentingnya peran PAN.
Di dalam menciptakan pemilu yang aman, yang damai, yang guyup ya, kepada seluruh kader-kader PAN.
Termasuk juga mengingatkan kader-kader PAN akan hakikat mereka berpolitik adalah untuk mengabdi, membantu rakyat.
Itu kurang lebih demikian.
Saya mau pastikan dulu Bang, untuk rangkaian acaranya berarti nanti yang datang ke sini adalah partai politik pengusung Pak Prabowo Subianto.
Begitu ya Bang ya.
Kemudian semuanya akan diberikan waktu bergantian untuk bicara atau pidato politik atau hadir dalam satu panggung begitu, Bang?
Format yang kita telah tentukan hari ini, tentu pidato politik Pak Zulkifli Hasan merupakan highlight daripada hari ini.
Daripada kegiatan hari ini, tetapi tentu kami juga ingin mendengarkan masukan dan pandangan dari capres yang kita usung, Pak Prabowo Subianto.
Nanti beliau akan diberikan momen untuk juga menyampaikan pandangannya.
Tapi juga nanti akan ada testimoni-testimoni dari para ketua umum parpol, tentunya dalam menyemangati PAN di hari ulang tahunnya ke-25.
Bang, kalau bicara soal pilpres, kemudian capresnya itu ditentukan begitu ya Bang ya.
PAN mendukung Pak Prabowo Subianto dideklarasikan di Museum Perumusan Proklamasi beberapa waktu lalu.
Cawapresnya Bang, ini yang masih suara yang berbeda begitu.
Ada sebut saja Bang Yandri begitu, Pak Erick Thohir, kemudian Pak Zulhas kemarin juga menyebut nama lain.
Yakni Pak Muhajir yang juga hari ini datang.
Ini sebenarnya PAN ini mau gait dua-duanya siapa sih Bang jadi prioritas Bang?
Ya, tentu Pak Erick Thohir sudah lama kita sosialisasikan dan itu merupakan bagian dari strategi kita sudah hampir 2 tahun ini.
Dan tetapi kita juga tidak boleh melupakan bahwa akar dari Partai Amanat Nasional ada di Muhammadiyah.
Dan salah satu tokoh Muhammadiyah yang saat ini paling senior, paling berpengalaman adalah Pak Muhadjir Effendy.
Tentu itu akan kami kedepankan juga.
Namun dalam pembicaraan-pembicaraan yang sekarang sudah ada.
Yang sudah kita lakukan, yang kita sudah sampaikan kepada Pak Prabowo.
Kita sampaikan kepada teman-teman parpol pengusung Pak Prabowo.
Bahwa Pak Erick Thohir adalah sosok yang kita dukung ke depannya.
Tetapi juga tidak melupakan Pak Muhadjir Effendy dalam hal ini.
Bang, ini saya mau tanya soal seberapa setia PAN terhadap komitmennya kepada Pak Prabowo Subianto.
Karena kan kalau kita lihat rekam jejaknya, PAN ini juga pernah mengusulkan nama Erick Thohir ke Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Datang waktu itu ke DPP PDI Perjuangan.
Bertemu langsung dengan Bu Mega.
Berarti ketika sudah memilih Pak Prabowo ini artinya proposal ke PDIP luruh, Bang?
Tentu politik, dalam politik segala sesuatunya bisa terjadi.
Tetapi kalau melihat rekam jejak PAN, kita sudah dalam dua pilpres mengusung Pak Prabowo.
Ini adalah yang ketiga kali.
Rasanya kita sudah akan sulit sekali untuk bergerak.
Apalagi kita sudah punya kedekatan yang
Sangat erat dengan Pak Prabowo dan teman-teman Gerindra.
Khusus untuk Pak Erick Thohir tentu kami akan tetap perjuangkan Pak Erick Thohir.
Tetapi itu kan nanti akan diputuskan di dalam sebuah forum para ketua umum pengusung Pak Prabowo Subianto.
Dan kami rasa musyawarah yang akan dilakukan itu mudah-mudahan dalam waktu dekat itu nanti menghasilkan satu nama.
Dan nama itulah nanti akan disepakati oleh semua untuk kita dorong bersama-sama.
Dan ini saya kira merupakan sebuah.
Spirit kebersamaan yang akan kita songsong supaya nama yang kita nanti akan lahirkan sebagai cawapres Pak Prabowo.
Itulah yang kita kemudian komit untuk memperjuangkan secara bersama-sama dengan Pak Prabowo.
Nah, ini bicara soal spirit kebersamaan, Bang.
Ini kan beberapa waktu lalu memang sudah deklarasi, tapi pasca deklarasi itu sudah ada pertemuan lagi belum sih Bang?
Antar partai politik pendukung Pak Prabowo Subianto begitu.
Karena kan kalau kita bicara piagam kerjasama itu yang baru hitam di atas putih sebenarnya Gerindra dan PKB.
Dan di situ tertulis poin ketiga kalau saya tidak salah, Bang.
Itu yang menentukan capres cawapres itu adalah Pak Prabowo dan Muhaimin Iskandar.
Itu belum ada Golkar dan juga PAN begitu Bang. Sudah diperbarui Bang?
Kita dalam hal ini sudah melakukan pertemuan-pertemuan pasca deklarasi itu.
Memang tidak dipublikasi di dalam tatanan grup kerja.
Tetapi saya yakini, apalagi itu merupakan sebuah pernyataan juga dari Pak Prabowo bahwa pembahasan mengenai cawapres itu akan dibahas di tatanan para ketua umum.
Bagaimana formatnya kami serahkan kepada Pak Prabowo.
Tetapi kami yakin Pak Prabowo seorang demokrat sejati sehingga membuka ruang selebar-lebarnya bagi semua pihak untuk menyampaikan pandangannya terkait masalah cawapres ini.
Oke, baik, berarti PAN punya porsi yang sama ya Bang untuk mengusulkan nama.
Sekretaris Jenderal Partai Amanat Nasional Edi Suparno.
Selamat beraktivitas, Bang. Terima kasih waktu untuk CNN.
Ya, Bram, itu tadi sebenarnya bahwa memang ada sejumlah ketua umum partai politik yang turut hadir.
Prabowo Subianto, Ketua Umum Golkar Erlangga Hartarto, kemudian Ketua Umum PKB Mohaimin Iskandar.
Tapi saya ingin ajak Anda sedikit untuk melihat survei dari Partai Amanat Nasional yang juga tadi disampaikan begitu dalam paparan internal.
Kalau memang dilihat ada tren kenaikan begitu dari PAN, kalau saya mengutip survei dari Litbang Kompas itu pada Mei 2023 itu PAN hanya di angka 3,2.
Tetapi di yang terbaru begitu Bram, ini naik jadi 3,5.
Naik 0,2% di Agustus 2022.
Kemudian di indikator politik juga menunjukkan tren positif begitu, tren yang sama kenaikan dari per Agustus begitu 4,3%, posisi ke-8.
Dan kalau bicara soal trennya, angka 4,3 ini sebenarnya dirasa cukup baik begitu menurut survei Indikator Politik.
Karena pada April 2023 ini hanya berkisar di 1,5 sampai 2% saja.
Tetapi ini kali pertama dalam survei indikator politik PAN ini menyentuh ataupun lebih.
Dari angka 4%.
Nah, tadi juga disampaikan begitu ya dalam paparan internal bahwa memang ada tren kenaikan.
Tapi disampaikan beberapa faktor penyebabnya ini adalah kinerja Menteri Perdagangan dalam hal ini adalah Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan yang berkaitan erat dengan harga pangan.
yang memang berkaitan dengan isu isu meraket dari level menengah sampai dengan ke bawah
bram kembali ke anda

Menarik Diana, kalau Anda katakan berarti artinya naik sekitar 0,2% begitu ya dari survei internal yang kemudian dilakukan PAN terhadap elektabilitas partai.
Tapi apakah kemudian tentunya Anda di sana mungkin mendapatkan bocoran-bocoran internal begitu dari PAN.
Seberapa sosok Erick Thohir akhirnya mendongkrak posisi PAN dari beberapa bulan yang lalu hingga hari ini?
Dan kira-kira seberapa yakin begitu mengingat semua anggota koalisi ini masing-masing punya cawapresnya masing-masing.
Apakah kans dari seorang Erick ini cukup besar di hitung-hitungan PAN begitu, Diana?
Ya, Bram, kalau bicara soal pemilih Partai Amanat Nasional, kalau dari Litbang Kompas ini sebenarnya cukup spesifik begitu ya.
Mayoritas pemilih PAN itu didominasi oleh Gen Z 43,5%, kemudian disusul dari generasi X gitu ya 32,6%.
Kemudian di generasi Y menyusul di 10,9% dan generasi baby boomers ini di sekitar 4,3%.
Ini artinya bahwa Gen Z dan Gen X memegang peranan penting dalam PAN untuk bisa mendongkrak elektabilitas ataupun popularitas dari Partai Amanat Nasional.
Perihal Erick Thohir, bahwa memang tadi disampaikan dalam paparan internal ada beberapa poin yang cukup mengena begitu.
Beberapa di antaranya adalah isu Erick Thohir sebagai Menteri BUMN ini cukup berkaitan bidang kerjanya, ataupun ditambah lagi Erick Thohir juga punya posisi sebagai Ketua Umum PSSI begitu.
Ini memang menyentuh isu-isu yang menengah ke bawah.
Ini sesuai dengan usia pemilih.
Juga isu yang diminati begitu oleh para pemilih Partai Amanat Nasional, yakni usia muda, kemudian isu soal harga pangan, soal bola dan lain sebagainya memang menyentuh generasi muda dan juga generasi, maksud kami masyarakat level menengah dan juga ke bawah.
Sehingga memang Erick Thohir punya efek, tetapi sekali lagi bahwa yang disampaikan faktor penyebab utamanya adalah kaitan posisi Ketua Umum PAN sebagai Menteri Perdagangan.
Dan faktor utamanya adalah
Pengelolaan harga pangan begitu.
Kemudian soal kans Erick Thohir menjadi cawapres ini bisa disampaikan, ini cukup menarik begitu ya.
Karena Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya yang awalnya hanya dihuni oleh Gerindra dan juga PKB, ini artinya Prabowo Imin begitu kita ketahui bersama bahwa memang PKB, ketua umumnya Muhaimin Iskandar ini juga punya ambisi yang sama untuk menduduki kursi Wapres ataupun Wakil Presiden.
Tapi sekali lagi bahwa memang tarik menarik ini masih berlangsung, masih didiskusikan.
Tetapi mengutip pernyataan dari Sekretaris Jenderal Partai Gerindra Ahmad Muzani yang menyebutkan bahwa dalam politik itu ada etika dan yang duluan punya porsi lebih besar.
Hingga saat ini belum ada penentuan, tapi kita melihat bahwa memang beberapa kali Presiden Joko Widodo ini juga punya momen kebersamaan dengan Prabowo dan juga Erick Thohir. Beberapa sumber di Partai Gerindra dan juga di Partai Amanat Nasional menyebutkan bahwa memang Presiden Jokowi ini juga punya kecenderungan begitu ya untuk mendukung.

Tidak boleh dilupakan bahwa ada nama Mohaimin Iskandar yang juga masuk dalam kabinet pemerintahan Joko Widodo dan sudah lama begitu ya kerjasama antara PDIP, partai menaungi Presiden Joko Widodo, dan juga PKB bekerja sama.
Ini artinya bahwa memang dalam tatanan politik saat ini yang masih cukup kuat.
Ini adalah nama Erick Thohir dan juga Mohaimin Iskandar.
Bram, kembali ke studio.
Oke, terima kasih atas laporan dan juga elaborasi Anda, Diana Valencia, melaporkan langsung dari lokasi HUT ke-25.
Terima kasih dan selamat kembali bertugas.